Puluhan anjing peliharaan Minggu pagi beradu kepiawaian menghadapi rintangan dalam lomba ketangkasan yang digelar di Surabaya Barat.
Perlombaan ini digelar sebagai ajang berkumpulnya para pemilik anjing dan mengenalkan berbagai macam anjing.
Penasaran dengan kepiawaian binatang yang satu ini? Berikut liputannya.
Begitu bel tanda start dibunyikan, si putih yang mungil ini langsung melompati rintangan hingga ke garis finish.
Namun ada juga yang justru berbelok meski belum tiba di garis finish.
Bahkan ada juga yang melompati rintangan hanya jika dituntun oleh majikannya.
Ya, seperti inilah kepiawaian dan ketangkasan sejumlah anjing.
Dalam menghadapi beberapa rintangan dalam lomba.
Ketangkasan anjing yang digelar di sebuah kompleks perumahan di Surabaya Barat.
Berbagai macam ras anjing mengikuti lomba ini.
Mulai dari anjing kecil pudel dan pom hingga yang besar seperti golden retriever.
Dalam perlombaan ini pemenangnya adalah anjing yang paling cepat waktunya sampai ke garis finish.
Dan yang paling sempurna melompati rintangan atau sedikit yang melakukan kesalahan.
Alex, salah satu pemilik anjing pemenang lomba mengaku.
Setiap hari selalu melatih anjingnya.
Dalam menghadapi perlombaan.
Kuncinya untuk jadi pemenang adalah sebelum melatih anjing dengan pengenalan alat.
Alek melatihnya dengan kepatuhan terlebih dahulu.
Kalau anjing itu basicnya adalah kepatuhan dulu.
Jadi sebelum mengenal alat, anjing harus dilatih kepatuhan.
Setelah patuh, dikenalkan dengan alat.
Yang paling simpel adalah lompatan.
Perlombaan ketangkasan anjing ini digelar sebagai ajang berkumpulnya para pemilik anjing.
Dan lebih mengenalkan berbagai jenis anjing ras.
Dari acara ini kita mau having fun pertama kali itu.
Supaya penghobi anjing itu jadi saling kenal.
Dan juga anjing-anjingnya mereka itu nggak apa namanya.
Nggak nakal-nakal, jadi mereka bisa apa namanya.
Karakternya bisa jadi baik.
Selain perlombaan ketangkasan, beberapa anjing pun unjuk kebolehan.
Di antaranya dengan atraksi berdiri selama 3 menit.
Dan bisa diperintah untuk tidur dengan santai.
Yanuar Komarudin, Surabaya.